Mulan Jameela beserta kolega menjenguk Ahmad Dhani di Rutan Kelas 1 Surabaya.
Untuk membahas gagalnya gelaran konser bertajuk Hadapi dengan Senyuman.
Yang seharusnya dilaksanakan pada Minggu malam kemarin.
Dari hasil pertemuan itu diputuskan konser Dewa 19 akan diadakan dalam bulan Maret ini.
Meski para penonton sudah melakukan refund tiket.
Mulan Jameela beserta rekan dan koleganya kembali mengunjungi suaminya Ahmad Dhani.
Di Rutan Kelas 1 Surabaya pada Senin siang.
Berbeda dengan kunjungan sebelumnya, kunjungan kali ini untuk membicarakan konser bertajuk Hadapi Dengan Senyuman.
Yang gagal digelar Minggu malam kemarin.
Meski mengaku kecewa, Dhani dan keluarga serta artis pendukung Dewa bersepakat.
Untuk tetap menggelar konser untuk mengobati kekecewaan pendukung dan pecinta grup Dewa 19.
Yang menurut rencana akan digelar pada 20 atau 30 Maret mendatang.
Gagalnya perhelatan konser pada Minggu malam kemarin.
Membuat para penonton.
Berbondong-bondong mengembalikan tiket ke kantor penyelenggara EQI di Maspion Square, Surabaya.
Para pembeli tiket memang mengaku kecewa karena konser dibatalkan secara mendadak.
Pokoknya ya kecewa ya, pasti sangat kecewa.
Terus ini tadi upaya untuk pengembalian tiketnya seperti apa?
Mudah aja itu, prosesnya mudah, dikembalikan tiketnya. Beberapa
Pembeli tiket juga mengaku kecewa karena ada rencana menghadirkan politisi.
Seperti Sandiaga Uno pada konser tersebut.

Penyelenggara ya. Karena nggak ada.
Mungkin kemarin baru tahu juga setelah lihat berita kalau bakal ada cawapres yang datang, terus ada pihak-pihak yang baru datang itu sekarang nggak tahu.
Di tiketnya pun nggak ada.
Sementara itu, penyelenggara menyayangkan sikap kepolisian yang tidak mengizinkan.
Pada Minggu malam lalu. Atas pembatalan konser ini,
Panitia konser mengaku mengalami kerugian mencapai 400 juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.